Di malam ini aku mau bilang.
Jadilah ratuku untuk seumur hidupku.
Yaudah mau nikah di mana kita rajaku?
Kamu maunya di mana?
Di India aja ya.
Raja, aku rindu padamu, Raja.
Raja mau ke mana?
Ini bener tempatnya Arin.
Beneran, masa gue bohong?
Itu lihat, itu ada Bella kan?
Udah pasti nanti Arin juga ke sini.
Mereka ini mau ngerencanain sesuatu.
Supaya lo bisa jauh dari hidup gue.
Ini jangan sampai kejadian.
Anyway, terus kita ngapain di sini?
Percuma dong gue ganti baju, lo ganti baju.
Gue gak bisa nafas, rambut gue pusing tau gak, berat.
Pulang sana ya.
Iya juga sih.
Di mana sih Mas Rajaku?
Ternyata kamu ada di sini.
Aku cari dari belahan mana.
Ternyata kamu ada di sini.
Gak usah nyari kesempatan bisa kan?
Udah diam aja, totalitas ya. Totalitas tanpa batas.
Rajaku, katanya di sini ada rusa.
Katanya ada kuda-kuda cantik.
Ada kereta kencana rajaku di mana?
Kamu tenang saja, Ratuku.
Semuanya itu mereka sedang meeting untuk memberikan kejutan untuk kamu.
Jadi kamu tunggu aja di sini ya.
Iya Rajaku gak sabar banget.
Rajaku, kamu bilang kamu nikahin aku kan rajaku?
Di malam ini aku mau bilang.
Jadilah ratuku untuk seumur hidupku.
Yaudah mau nikah di mana kita rajaku?
Di India aja ya.
Raja, aku rindu padamu, Raja.
Raja mau ke mana?
Raja, sini Raja.
Raja, kamu selingkuh, Raja.
Ini raja aku, siapa yang bilang aku selingkuh?
Raja, kamu selingkuh sama aku ya, Raja?
Kamu cinta sama aku kan, Raja?
Aku cinta sekali sama kamu.
Raja, aku ratumu, bukan dia raja.
Dasar ratu bohongan. Raja, raja, raja.
Dasar Raja, Raja, Raja, Raja.
Raja Rambut. Sini.
Gue tuh udah tahu ya rencana kalian berdua itu.
Sebenarnya gue itu.
Rifki, akhirnya lo milih gue.
Wah, Rifki, enggak Rifki, Rifki.
Kerupuk kulit.
Selamat malam, Deripki.
Waktunya visit ya.
Habis nyium aromaterapi dari kerupuk kulit.
Malah jadi ketiduran dan mimpiin dia gue.
Mana aneh banget lagi.
Itu mimpi.
Gimana keadaannya sekarang?
Seru sih, Dok.
Iya, mimpinya seru.
Nanya keadaan ya dok ya?
Udah enakan kok, mendingan banget.
Ya udah kalau gitu saya periksa dulu ya.
Tapi kalau kerupuk kulit gue ajak nyamar beneran pakai kostum Ratu Dangdut.
Gue tuh masih gak percaya ya soal Michelle sama Rifki yang jadian menurut kata Pak Togar itu.
Kita harus pastiin status hubungan Michelle sama Rifki itu sebenarnya apa.
Karena gue gak mau terus menduga-duga, tau gak?
Ya gue juga gak mau lah, Al.
Yang bisa ngebuktiin status hubungan mereka berdua.
Gimana? Keren kan?
Siapa yang bakal menjalankan rencana ini?
Bella lah, masa gue?
Hah? Kok gue sih?
Gue gak mau jadi tumbal.
Aduh Bel, udah ya gak usah protes.
Nggak, gini deh.
Nanti kalau misalnya tugasnya berhasil.
Lo bakal gue kasih hadiah.
Lo boleh pilih salah satu koleksi tas gue.
Gue juga akan ngabulin satu permintaan lo.
Gue akan minta ngedate seharian sama Aldino.
Dan gue bakal pakai tas favoritnya Arin.
Yang paling keren buat ngedate sama Aldino.
Jika Ibu menunggu terlalu lama.
Delivery kita banyak yang gak masuk.
Yang lain lagi pada antar pesanan yang lain.
Ditunggu sebentar lagi ya, Bu, ya.
Nanti segera kami antar.
Kamu kenapa sih?
Dari tadi kok telepon bilangnya maaf, maaf, maaf, bolak-balik.
Ada apa? Ada yang komplain ya?
Customer ada yang komplain, madam.
Karena pesanannya belum diantar juga.
Orang mesen terus nggak diantar tuh gimana ceritanya?
Hah? Kalau gitu caranya nanti mereka semua.
Pada nggak mau pesen di kafe saya lagi.
Ya langsung diantar dong.
Kenapa gak bisa diantar?
Delivery driver kita banyak yang nggak masuk, madam.
Terus juga yang lain lagi pada antar pesanan juga.
Terus kamu ngapain ngandelin yang udah nganter itu?
Kan bisa siapa aja yang nganter.
Michelle lagi nemenin ibu dan kliennya.
Kalau nggak bisa yang lain, bisa pilih yang lain juga.
Yang lain pada ke mana sih manusia di sini ada berapa?
Nah, ya udah kamu aja.
Kamu tolong anterin ya.
Ada yang mesen tapi nggak diantar-antar.
Kamu kasih tahu.
kamu tau alamatnya
Iya, Fahri.
Ini jaketnya sama itu.
Ayam pedasnya tiga ya.
Udah dicek lagi belum pesanannya?
Sampai ada yang ketinggalan.
Ayam pedas tiga.
Yaudah, saya permisi ya, madam.
Ini biasain ya.
Lain kali kalau ada yang mesen.
Inisiatif kek.
Nunggu-nunggu yang lagi di luar.
Lo minum gak bisa biasa aja apa?
Malu tuh didengerin sama yang lain.
Beta ini tuh ada paling bosan sekali.
Duduk berduaan di tempat yang nyaman.
Tapi malah berduaannya sama Ale.
Kalau duduk sama nona manis ya.
Ah, pasti beda cerita lah.
Berduaan terus sama lo.
Gue tuh udah kabarin yang lain, Div.
Gue udah kabarin juga kalau kita punya base camp yang baru.
Tapi mereka bilang gak bisa datang.
Jadi ya kita berdua gimana lagi?
Trus beta deng ale biking apa di sini? Hah?
Lebih baik kita balik saja toh.
Lagian beta punya minuman ini semua.
Sama Riva juga masih lama pulang kerjanya.
Yaudah lo balik, Div.
Gue masih nungguin Riva.
Gue juga mau nganterin dia pulang.
Kalau gitu beta juga tidak balik, kawan.
Karena beta masih tetap pegang teguh beta punya omongan kemarin.
Kalau beta akan menjaga Nona Riva.
Dan menyeleksi siapa saja yang dekat sama Nona Riva.
Lo kayak yang baru kenal aja sama gue.
Gue tuh gak akan pernah macem macem.
Gue tuh anaknya baik-baik.
Beta saran buat ale to.
Sedia payung sebelum hujan.
Sedia kaca sebelum katain beta.
Muka sendiri. Gue mau.
Awalin. Yuk. Eh, Ale jangan cabut dulu. Ini bill nanti siapa yang bayar?
Mama beta lagi yang.